Kemudian ya intinya sekarang ini kan.
Pemerintah sudah menggunakan aplikasi ya.
Satu aplikasi Peduli Lindungi.
Yang kalau di Singapura namanya
Walaupun belum selengkap fiturnya.
Yang di Singapura, tapi.
Sudah cukup banyak membantu.
Jadi kita harapkan.
Kita bersama-sama lah.
Dari pihak pemerintah, Kemenkes, Satgas,
Media massa untuk memberikan literasi, Mbak.
Kepada para calon penumpang.
Literasi dan edukasi.
Itu kuncinya di situ gitu.
Sehingga semua orang bisa menggunakan.
Aplikasi ini karena boleh dibilang.
Persen lah populasi kita memegang handphone juga.
Yang dengan mudah menggunakan aplikasi.